Sejak lahir, Ani Kasanah diketahui terlahir dengan kondisi genital tidak jelas.
Nah, kalau kita bicara shio.
Sedangkan tadi masih ada 3 wakil Indonesia yang harus bertanding.
Dengan dilayani yang buruk.
Hanya mungkin terjadi kalau pemerintah memberi dukungan.